Penetapan Nur Rohman warga Sangkrah Solo sebagai pelaku tunggal aksi bom bunuh diri di Mapolresta Solo.
Menambah panjang daftar warga Jawa Tengah yang terlibat terorisme.
Dipilihnya kota Solo sebagai tempat beraksi diyakini Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengandung sinyal dan misi khusus.
Meski identitas pelaku aksi bom bunuh diri sudah diungkap polisi, Gubernur Ganjar ingin polisi mendalami motif dibalik aksi itu.
Gubernur juga prihatin karena lagi-lagi seorang warga Jawa Tengah terlibat terorisme.
Ganjar mengakui karakteristik masyarakat Jawa Tengah yang ramah dan terbuka terhadap pendatang membuat aliran sesat dan terorisme cepat berkembang.
Nilai-nilai yang diajarkan ini mesti dibarengi dengan proses penyadaran dari diri kita sendiri.
Maksudnya ya tokoh masyarakat pemerintah yang ada di Jawa Tengah. Ya.
Sehingga mereka tidak masuk atau berpikir ulang.
Seandainya ada tarikan-tarikan yang mendorong mereka untuk anti kemanusiaan, anti sosial.
Kemudian merasa benar sendiri, itu bisa dilawan dengan tata nilai.